Ribuan umat Buddha dari berbagai daerah melakukan perayaan puncak Waisak di pelataran Candi Agung Borobudur di Magelang, Jawa Tengah, Minggu dini hari tadi.
Acara ditutup dengan ritual paradaksina atau berjalan memutari candi searah jarum jam.
Tepat pada pukul 4 menit ke-14 dan detik ke-6 Minggu dini hari, gong detik-detik Waisak dibunyikan seorang biksu.
Dalam suasana hening dan hikmat, ribuan umat Buddha dari berbagai daerah melakukan meditasi dan doa bersama di depan altar Puja Bakti.
Prosesi detik-detik Waisak yang dipusatkan di pelataran Candi Borobudur ini dipimpin Biksu Tadisa Paramita Mahasthavira dan Wongsin Labiko Mahathera.
Usai prosesi detik-detik Waisak, para biksu kemudian melakukan pemberkatan atau pemercikan air suci Waisak kepada umat Buddha yang hadir.
Hari Waisak ini kita memuji puja kepada Sang Buddha Gautama, ya, Siddhartha itu Gautama.
Simbol bahwa beliau lahir dan tercapai dengan sempurna dan meninggal dalam hari Purnami.
Kalau dalam Buddhis itu bulan 6, kalau jatuh di

Bagi umat Buddha, Candi Borobudur merupakan candi sakral.
Hal ini membantu konsentrasi dan hikmat saat melakukan puja bakti.
Saya tahun ini ya memang.
Bagus banget ya. Kita ikutin acaranya sampai selesai.
ibu asli mana bu
Mana, Bu? Jakarta.
Kenapa, Bu, dipilih perayaan di sini, Bu? Memang setiap tahunnya di sini karena ini kan Candi Borobudur yang paling besar.
Prosesi detik-detik Waisak ditutup dengan ritual Pradaksina.
Atau berjalan memutari Candi Agung Borobudur yang diikuti biksu dan ribuan umat Buddha yang hadir.
Peringatan Waisak tahun ini mengusung tema pencerahan atau kebahagiaan.
Umat Buddha dihimbau untuk selalu mengamalkan ajaran Sang Buddha, yakni ajaran cinta kasih.
Sebelumnya umat Buddha melepas lampion ke udara sebagai simbol permohonan dan doa Sang Pencipta.
Sekaligus menjadi rentetan acara jelang detik-detik Waisak.
Diawali dengan memanjatkan doa-doa suci.
Ratusan umat Buddha dan para biku dan bikuni memulai prosesi ritual pelepasan ribuan lampion di lapangan Gunadarma Selatan.
Pelataran Candi Borobudur, Magelang, Jawa Tengah.
Prosesi ritual pelepasan ribuan lampion ke udara oleh umat Buddha ini.
Sebagai simbol permohonan agar doa diterima Sang Pencipta.
Sekaligus harapan bagi umat Buddha.
Agar kehidupan di masa mendatang lebih baik lagi.
Sedikitnya 5.000 lampion dilepas secara bergantian.
Sebelum prosesi pelepasan lampion,
Seluruh umat Buddha dan para biku-bikuni melakukan prosesi pradaksina.
Yaitu berjalan mengelilingi Candi Borobudur 3 kali.
Sembari membacakan doa-doa parita.
Sangat sakral, senang, semoga aman di negara ini.
Punya harapan, Bu, dengan penerbangan lampion ini?
Ya, semoga sukses dalam segala hal, dalam keluarga.
Dalam negara.
Ritual pelepasan ribuan lampion ke udara ini juga menandai datangnya Hari Suci Triwaisak 2560 Buddhist Era.
Yang puncaknya akan dipusatkan di Kompleks Candi Borobudur.
Wahyu Kurniawan, Magelang.